Penyelesaian itu justru akan dilakukan oleh lembaga yang sebetulnya tidak punya mandat penyelesaian etik.
Komunikasi dengan DPR sudah kita lakukan. Jawabannya itu memang masih rada-rada ngambang gitu.
Sangat heran dan sangat menolak karena pasal-pasal anti kebebasan pers ini sebenarnya tidak pernah muncul dalam draft-draft sebelumnya dalam 15 tahun.
Draft revisi Rancangan Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2002 tentang Penyiaran tertanggal 27 Maret 2024 yang diusulkan Komisi Penyiaran DPR menuai polemik.
Sejumlah pasal kontroversial dalam draft RUU penyiaran tersebut dinilai dapat membungkam kemerdekaan pers.
Salah satu pasal yang paling disorot yakni pasal 50B ayat 2 huruf C yang berbunyi larangan memuat penayangan eksklusif jurnalistik investigasi.
Selain itu, terdapat pasal yang berpotensi tumpang tindih kewenangan dalam penyelesaian sengketa pers.
Seperti termaktub di pasal 8A huruf Q dan pasal 42 ayat 2.
Sedangkan berdasarkan Undang-Undang Pers Nomor 40 Tahun 1999, penyelesaian sengketa jurnalistik dilakukan oleh Dewan Pers.
Pimpinan DPR menyebut hadirnya RUU penyiaran tidak berupaya batasi kebebasan pers, namun ingin mengatur regulasi tentang produk jurnalistik investigasi.
Menurutnya, hasil investigasi yang dilakukan media ada yang benar dan separuh benar. Nggak dilarang.
pemimpinan dpr menyebut hadirnya ru penyiaran tidak berupaya batasi kebebasan pers
pemimpinan dpr menyebut hadirnya ru penyiaran tidak berupaya batasi kebebasan pers
Penyiaran media investigatif itu adalah satu modalitas kuat dalam karya jurnalistik profesional.
Nah, yang kedua adalah soal penyelesaian sengketa jurnalistik.
Mandat penyelesaian karya jurnalistik itu ada di Dewan Pers dan itu dituangkan dalam undang-undang.
Oleh karena itu, penolakan ini didasarkan juga bahwa ketika menyusun peraturan perundang-undangan perlu dilakukan proses harmonisasi agar antara satu undang-undang dengan yang lain tidak tumpang tindih.
Koordinasi dengan DPR sudah kita lakukan. Cuma memang ada beberapa hal yang memang kita belum puas karena memang jawabannya itu memang masih.
Mereka bilang bahwa semangatnya adalah regulasi yang akan dibuat ini, revisi ini adalah tidak akan sampai memberangus kebebasan pers.
Tapi secara kasat, kalimat yang dalam pasal-pasal tersebut itu sudah sangat punya potensi besar untuk memberangus kemerdekaan pers.
Antara lain soal apa? Soal tadi, soal kemudian berita-berita yang sifatnya eksklusif, investigasi itu bisa ditayangkan lagi.
Padahal investigasi itu dasar daripada fondasi besar dari kita bekerja.
Revisi Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2002 tentang Penyiaran atau RUU Penyiaran yang diusulkan oleh Komisi Penyiaran DPR menuai polemik.
Terutama pasal-pasal kontroversial, salah satunya pelarangan penyiaran eksklusif jurnalistik investigasi, serta tumpang tindihnya kewenangan penyelesaian sengketa pers.
Lalu bagaimana pandangan komunitas pers terkait RUU penyiaran yang dinilai upaya pembungkaman pers?
Bersama saya sudah bergabung Sekjen Aliansi Jurnalis Independen Indonesia, Bayu Wardana.
Ini Mas Bayu, RUU penyiaran nih sedang disorot nih karena dinilai kontroversial pasal-pasalnya.
Bagaimana pandangan Aji mengenai RUU penyiaran yang menuai polemik ini?
Terutama terkait pelarangan penayang eksklusif jurnalistik investigasi serta tumpang tindih kewenangan penyelesaian sengketa pers.
Sebenarnya Undang-Undang Penyiaran itu sudah hampir 15
Tahun itu draft itu tidak berhasil direvisi.
Tetapi dalam 15 tahun setiap draft itu tidak ada sama sekali soal pelarangan investigasi jurnalistik.
Tidak ada juga soal tumpang tindih wewenang KPI yang mengurusi jurnalistik dengan Dewan Pers.
Baru pada draft ini muncul itu ya.
Muncul dua pasar itu dan sebenarnya ada tiga pasar, Mas.
Yang 50 pasal B.
Ayat 2K itu memasukkan juga.
Tayangan itu tidak boleh pencemaran nama baik maupun berita bohong.
Betul, betul, betul ya. Itu juga mengancam.
Nah, itu mengancam kami sebagai jurnalistik ya.
Dan sebenarnya itu juga sudah pasal di KUHP 310 itu sudah digugurkan oleh MK.
Ya, bulan April kalau nggak salah, Maret kalau nggak salah.
Kami itu sangat sangat heran dan sangat menolak karena
Pasal-pasal anti kebebasan pers ini sebenarnya tidak pernah muncul dalam draft-draft.
Ada apa ini gitu, atau titipan siapa ini gitu ya.
Kenapa kok ini tiba-tiba.
Isu kebebasan pers dimasukkan dalam Undang-Undang Penyiaran.
Sikap kami jelas, kami menolak ini ya, menolak draft.
Nah, lantas kemarin itu ada pimpinan DPR mengatakan bahwa
Ini bukan bagian untuk membatasi hak pers.
Tapi ingin mengatur regulasi, terutama terkait investigasi yang mereka sebut.
Karena hasil investigasi itu terkadang benar dan separuh benar gitu.
Ya, artinya anggota DPR itu
Tidak memahami fungsi pers.
Atau mungkin tidak pernah membaca undang-undang pers.
Karena begini, dalam Undang-Undang Pers,
Ketika itu punya katakanlah dampak gitu ya.
Penyelesaiannya adalah dengan penyelesaian hak koreksi, hak jawab.
Pengaduan ke Dewan Pers ya, semacam itu.
Jadi sudah ada mekanismenya, Kak.
Sehingga ketika dikatakan ini mau mengurangi
Dampak buat yang diberitakan mungkin ya.
Dampak yang mungkin pejabat yang dirugikan dengan berita itu.
Kebebasan pers itu memberikan ruang kepada pers.
Untuk bekerja sesuai dengan kode etiknya.
Ada check and recheck dan sebagainya.
Nah, ketika ada orang merasa dirugikan dengan pemberitaan,
Melakukan hak jawab, hak koreksi, pengaduan ke Dewan Pers.
Jadi sebenarnya mekanisme sudah ada.
Jadi saya menyimpulkan pendapat anggota DPR itu.
Sebenarnya bentuk intervensi pada kebebasan pers.
Apakah ini ada semacam pembungkaman?
Kita tahu bahwa di Undang-Undang Pers nomor 40 tahun 99 itu
Pasal 4 ayat 2 itu tidak dikenakan penyensoran atau pemberedelan.
Bagaimana dengan munculnya revisi undang-undang penyiaran ini, Mas?
Betul. Jadi dengan adanya draft RUU penyiaran ini.
Sebenarnya memunculkan poin sensor.
Akan ada sensor, ada pembreederan.
Karena ketika materi jurnalistik di tayangan TV dan radio
Tidak sesuai dengan P3 SIS.
KPI itu boleh meminta itu di take down.
Atau diturunkan ya kalau di media sosial.
Di situ disebutkan langkah-langkahnya.
Sehingga itu kan pembreederan sebenarnya.
Ya, artinya investigasi sudah sejak awal tidak boleh ditayangkan.
Itu sudah pembeledaran atau bahkan pembungkaman.
Jadi sebelum bicara sudah dibungkam dulu.
Jadi ini kita kembali ke era Orde Baru gitu, jangan-jangan.
Mas, ini kita bicara tentang nantinya gitu ya.
Bagaimana dampak ke masyarakat ketika RUU ini gol di DPR?
Apakah ada yang terasa gitu bagi masyarakat?
Terutama bagi insan pers tersendiri.
Kalau bagi masyarakat umum yang sudah pasti.
Berita-berita yang berkualitas gitu ya.
Berita hanya muncul berita-berita seremoni saja gitu ya.
Karena sudah dibungkam dari awal.
Nah, kalau untuk insan pers ya sama saja.
Akhirnya kami tidak bisa bebas ketika kami kritis sedikit.
Itu akan dianggap melanggar P3SIS kalau di draft itu.
Kami boleh bekerja, tapi tidak boleh ngomong.
Ya, seperti copy paste aja dari pernyataan-pernyataan jubir gitu ya, Mas
Nah, Mas El, kita bicara tentang RUU penyiaran.
Lalu bagaimana sikap Aji sendiri terkait RUU Pers ini?
Yang tengah diharmonisasi di Badan Legislasi DPR.
Apakah harus ditunda pembahasannya?
Ataukah dihapus pasal-pasal kontroversialnya?
Kalau kami, sikap kami adalah tunda.
Tidak mungkin menghasilkan sebuah undang-undang.
Yang punya partisipasi bermakna ya.
Wong draftnya itu saja sebenarnya kan dibuat dengan sembunyi-sembunyi.
Kalau maunya pembuatnya kan.
Jadi menurut kami tolak.
Dan mari kita bahas di periode berikutnya.
Supaya ada partisipasi yang bermakna.
Kalau hanya di up ini ya.
Undang-undang ini tidak hanya bermasalah di soal pers ya.
Jadi kalau soal persnya dihapus,
Masih ada sekian masalah yang lain.
Soal tadi yang terluput dari perhatian banyak orang.
Yaitu pasal 50B ayat 2K.
Soal kabar bohong dan pencemaran nama baik.
Ini kan pasal karet yang sering dipakai di Undang-Undang ITE.
Ketika umpamanya narasumber saja ya.
Kemudian narasumber mengatakan A.
Ternyata itu dianggap kabar bohong.
Butuh perhatian dan Merugikan bagi insan pers sendiri justru ya, Mas ya.
Karena interpretasi kabar bohong dan pencemaran nama baik itu.
Dan sekali lagi saya ingatkan di bulan Maret.
Itu MK sudah memutuskan untuk menghilangkan.
Menghapus pasal di KUHP ya.
Yang mengatakan soal kabar pencemaran nama baik.
Tapi kenapa ini muncul lagi di draft gitu.
Jadi kayak dihapus di sana muncul di sini.
Nanti kita tolak, nanti muncul di sana lagi.
Jadi memang ada intensi ya sebenarnya.
Untuk mengekang kebebasan pers maupun berekspresi.
Terima kasih sudah bergabung bersama Kompas TV.
Sekjen Aliansi Jurnalis Independen Indonesia.